Dan kita kembali ke tanah air, ledakan bunuh diri terjadi di Mapolresta Solo, Jawa Tengah.
Lokasi ini terletak di Jalan Adi Sucipto, tepat di belakang Stadion Manahan.
Sekitar pukul 7 pagi pelaku mendari sepeda motor dan mencoba memasuki Mapolresta.
Dengan menerobos penjagaan saat terjadi pergantian jaga.
Pelaku meledakan diri menjelang gedung Polres saat sudah masuk area halaman Polres.
Belum dilaporkan ada polisi yang menjadi korban.
Pelaku tewas berjenis kelamin laki-laki.
Olah TKP masih dilakukan dan lokasi dijaga ketat.
Terjadi penutupan garis polisi hingga 100 meter dari lokasi ledakan.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di kota Solo saat ini,
Kita sudah terhubung dengan Wali Kota Solo FX Hadi Rudiatmo.
Selamat pagi Pak Hadi.
Apakah kondisi bom bunuh diri ini mengganggu persiapan Idul Fitri di Kota Solo, Pak?
Saya kira tidak.
Hari ini mulai.
Tadi terjadi sampai dengan hari ini aktivitas di Solo tetap seperti biasa.
Dan kami akan lebih meningkatkan kewaspadaan dalam rangka untuk mendukung saudara-saudara saya.
Yang melaksanakan sholat id nanti dan sholat taraweh atau takbiran nanti malam.
Dan saya melakukan koordinasi dengan berbagai aparat keamanan dan masyarakat.
Untuk tetap menciptakan suasana.
Yang tenang dan tidak perlu takut dengan adanya kejadian tadi pagi.
Dan kita akan selalu memberikan himbauan kepada masyarakat, tingkatkan kewaspadaan dan tetap beraktivitas seperti biasa.
Oke Pak Hadi, bagaimana Anda meyakinkan keamanan di Kota Solo setelah kejadian ini?
Setelah tadi Anda mengatakan bahwa akan bekerjasama dengan pihak terkait.
Apakah ini juga akhirnya menurunkan personil personil di titik titik tertentu?
Sebetulnya kalau kita menurunkan personel di
Tentu kita sudah melakukan koordinasi dengan baik TNI Polri.
Dengan organisasi kemasyarakatan waktu gelar apel siaga Ramadhania.
Itu sudah kami lakukan dan dengan adanya kejadian ini tentunya kami akan lebih meningkatkan kewaspadaan.
Dan lebih meningkatkan menjaga situasi dan kondisi yang aman.
Untuk kegiatan sholat Idul.
Dan kegiatan takbir bersama itu nanti kami akan lakukan juga pengawasan-pengawasan yang ketat.
Dan kegiatan Baktan Neng Solo atau Lebaran di Solo itu pun juga akan tetap kami laksanakan.
Untuk menunjukkan bahwa rakyat Kota Solo tidak ada kata takut dengan adanya kejadian bom bunuh diri tadi pagi.
Jadi bisa dipastikan bahwa pada.
Hari ini dan juga pada esok hari pada saat sholat Idul Fitri ini tidak akan ada ketakutan yang melanda kota Solo seperti itu, Pak ya?
Oh, tidak ada, tidak ada.
Ini kami langsung koordinasi pagi ini untuk supaya semuanya bisa berjalan dengan lancar.
Dan masyarakat merasa terayomi dan terlindungi.
Oke, Pak Hadi, titik-titik mana saja?
Mungkin tadi Anda menyatakan bahwa sudah ada perlindungan untuk di daerah untuk pelaksanaan sholat.
Namun bagaimana dengan titik-titik lainnya?
Yang mungkin menjadi pusat keramaian juga Pak pada saat Idul Fitri.
Mungkin seperti misalnya pusat perbelanjaan.
Yang jelas nanti titik-titik.
Saya mau jalan aja.
Nggak usah, aku sini aja.
Nanti saya tetap akan melakukan koordinasi dengan titik-titik keramaian untuk menghibur rakyat.
Itu pun akan kami laksanakan sehingga kesan ketakutan tidak ada lagi.
Oke Pak Adi, mungkin Anda memiliki informasi.
Terbaru terkait dengan bom bunuh diri ini, Pak.
Apakah ada informasi terbaru yang bisa diceritakan di sini, Pak?
Nanti Mas, nanti setelah saya koordinasi lebih lanjut ya.
Oke baik, terima kasih.
FX Hadi Rudiatmo, Wali Kota Solo sudah bergabung dengan CNN Indonesia.